Kita akan berbincang dengan Kepala Dinas Pemadam Kebakaran,
Untuk mengetahui bagaimana upaya pemadaman kebakaran yang terjadi.
Selamat malam, Bapak Kepala Dinas Pemadam Kebakaran DKI Jakarta, Satriadi Gunawan.
Pak Satriadi, bisa dijelaskan bagaimana kronologis terjadi dan upaya pemadamannya seperti apa?
Ada berapa jumlah personil yang dikerahkan? Apakah ada kesulitan?
Karena kita mengetahui bahwa ini kondisinya padat penduduk dan juga jalannya kecil, Pak Satriadi.
Tarik, tarik, tarik, Pak.
Ya, Pak Satriadi, saya dengan Syaza dari CNN Indonesia. Bapak mungkin
Silakan, silakan. Saya di TKP nih.
Baik, bisa dijelaskan Pak bagaimana kondisi saat ini dan upaya yang sedang dilakukan oleh pemadam kebakaran seperti apa?
Apakah ada kesulitan tersendiri, Pak?
Potensi masih perlambatan.
Kita sudah mengerahkan sebanyak 26 unit dengan jumlah personil sekitar 150.
Kita sedang melokalisir lokasi karena bangunan sangat padat, semi permanen, dan gang-gang sempit gitu.
Berarti saat ini adalah upaya untuk pelambatan atau lokalisir api ya, Pak?
Betul, kita berusaha melokalisir nih, karena cukup luas juga yang dampak yang terbakar, yang.
Seberapa luas, Pak?
Waduh, belum diperkirakan, cukup luas juga ini.
Yang kebakaran ini hanya rumah warga atau ada bangunan-bangunan lain, Pak?
Rumah warga saja, rumah pemukiman.
Rumah pemukiman yang sangat padat penduduk dan gang-gang kecil itu tadi ya Pak ya?
Dan kemudian berarti ini masih pelambatan, setelah dilambatkan baru upaya untuk pemadaman api.
Seperti itu atau seperti apa Pak prosesnya?
Ya, pertama kita lokalisir dulu nih.
Kita berusaha melokalisir.
Jangan sampai terjadi perlambatan menimbulkan jumlah yang berlebihan gitu.
Jadi berusaha untuk melokalisir dulu.
Baik, kemudian untuk warga sendiri apakah Bapak mengetahui bagaimana proses evakuasinya?
Atau sudah semuanya dievakuasi atau mungkin ada?
Mereka menghindar dari lokasi kebakaran, mengamankan barang-barang yang bisa mereka selamatkan.
Warga yang berada di rumah atau penduduk di rumah itu saat ini sudah berhasil dievakuasi ya Pak ya?
Kemudian selain petugas pemadam kebakaran, apakah bantuan-bantuan lain juga sudah berdatangan, Pak?
Selain petugas pemadam kebakaran yang berusaha untuk memadamkan api ini,
Adakah petugas-petugas lain dari dinas-dinas lain atau instansi lain yang juga membantu ini, Pak?
Pasti dari PMI semuanya juga dari.
Selain karena memang gang sempit, kemudian padat penduduk, ada kendala apa lagi yang dialami saat ini di lokasi, Pak?
Kendalanya hanya gang sempit saja.
Padat hunian dan luas area yang terbakar cukup luas ini. Baik.
Padat hunian semi permanen.
Kemungkinan kira-kira dari pengalaman Bapak butuh berapa lama waktu yang dibutuhkan? Oke.
oleh pemadam kebakaran
Oleh pemadam kebakaran?
oleh pemadam kebakaran
oke oleh pemadam kebakaran
Belum bisa diprediksikan ya Pak?
Namun apakah ini ada kemungkinan untuk meluas, Pak?
Walaupun sekarang pelambatan sedang diusahakan.
Kalau potensi pasti ada karena masih banyak bangunan-bangunan di sekitarnya.
Yang harus kita jaga jangan sampai terjadi perlambatan.
Baik, apakah kemudian akan ada upaya untuk menambah petugas pemadam kebakaran?
Ataupun mobil pemadam?
Tambah personil.
Sekarang sudah ada.
Tambah personil dan unit.
Tadi saya sampaikan sudah.
26 unit dengan jumlah personil 150.
Dan itu akan ditambah lagi, Pak?
Apakah akan ditambah? Terus ditambah.
Terima kasih Kepala Dinas.
Pemadam Kebakaran DKI Jakarta.
Satriadi Gunawan. Kami juga
Nanti akan terus mengupdate bagaimana.
Kondisi dan upaya.
Pemadaman yang dilakukan, Pak. Semoga
Segera dapat dilokalisir dan juga segera.